Saya telepon ojak dulu.
Hpnya nggak aktif, Pur.
Kalau gitu, lu ke rumahnya si Ojak aja.
Siapa tahu ojeknya pulang.
Nah, mbaknya ini biar gue yang nganter ke tempat majikannya.
Kalau gitu mah kamu enak, Pur, bisa dapat ongkos.
Eh, enak aja.
Jawab.
Pokoknya kalau sampai nggak ketemu, saya mau minta ganti rugi.
Mau minta ganti rugi sama siapa?
Saya atau Pur?
Ya iyalah, kan situ yang ngilangin.
Masa juga.
Ya kan kamu juga yang nemuin.
Malu masih bikin kue?
Babe mau pesen kue.
Ya elah, dari tadi.
Nanyanya itu mulu.
Yaudah, gua pesen satu toples.
Iya, satu toples.
Mak lu masih sibuk ya bikin kue?
Babe ada perlu.
Ya, tadinya gua mau pesen kue sama dia.
Babe pesen kue dua.
Satu pesen ke Tati.
Satunya lagi pesen.
Oh, seperti itu.
Makasih ya, Bi.
Iya, sama-sama, Mai.
Lu masih lama bikin kuenya?
Kalau bikin kue sih biasanya lama, Be.
Emang Babe ada perlu apa lagi?
Pamit ya.
Lu liat ojak gak?
Saya telepon ojak dulu.
Hpnya nggak aktif, Pur.
Kalau gitu, lu ke rumahnya si Ojak aja.
Siapa tahu ojeknya pulang.
Nah, mbaknya ini biar gue yang nganter ke tempat majikannya.
Kalau gitu mah kamu enak, Pur.
Eh, enak aja.
Dia harus tanggung jawab.
Kan ngojek dari pagi.
Nanti kalau dia datang.
Dicariin Tisna di pangkalan.
Nggak ditelepon aja.
Teleponnya nggak aktif.
Oh, Kang Tisna.
Mau pesen kue kering nggak buat Lebaran?
Kan saya ke sini.
Cuma nanyain ojak aja.
Ya.
Kau kirim saja barangnya.
Begitu kuterima barang kau.
Takut transfer uang kau.
Kau kirim dulu barang kau.
Begitu ku terima.
Langsung ku transfer.
Kau.
baguslah kalo kau setuju
Ada apa, Tis?
Lihat ojak nggak?
Sejak tadi kau ikuti aku.
Coba kau bilang dari tadi.
tidak ada apa apa
Ke mana ya si Ojak?
Tapi nggak ketemu.
Saya jadi gak enak sama si Mbak.
Gara gara belanjaannya saya titipin sama si Ojak.
Jadi saya yang ditanya-tanya.
Kalau ngadepin masalah begini.
Biasanya kan bapak lu banyak tuh kata-katanya.
Kamu teh jangan begitu atuh, Pur.
Bapak saya teh.
Kamu teh kenapa?
Dari tadi ngelus ngelus peci itu terus.
Lu gak lihat apa ini peci baru?
Ya kalau baru, emang kenapa?
Ya sebenarnya sih bukan masalah barunya.
Tapi dari mana peci ini berasal?
Memang pecinya berasal dari mana?
Tapi siapa yang ngasih?
Memangnya siapa yang ngasih?
Si Rika udah lu kasih belum?
Lo beliin apa kek?
Sebagai tanda buah tangan gitu.
Tadi barusan aja.
Kasian banget lu hari ini, Tis.
Kamu jangan menghina begitu, Pur.
Sama juga dengan menghina diri sendiri.
Akhirnya keluar juga kata-kata bapak lu.
Ibu minta tolong ya.
Tolong antarkan gulai nangka ini ke rumah Potati.
Ke rumah Mpok Tati.
Kok kayak Lebaran aja sih, Bu?
Kemarin itu kan Potati ngasih contoh kue kering buat Lebaran.
Sekarang ibu mau kasih contoh gulai nangka buatan ibu.
Siapa tahu Lebaran nanti Potati pesen gulai nangka sama ibu.
Jadi ibu tertarik sama kue keringnya Potati?
Ya indak lah.
Terus Bunga mesti bilang gimana?
Biar Potati tertarik sama gulai nangka ibu.
Kalau gulai nangka buatan ibu pakai tulang sapi muda.
Oh, jadi spesial ya, Bu?
Bukan cuma spesial.
Tapi juga mewah.
Aku pamit dulu ya, Bu.
Kok rantangnya tidak dibawa?
Bunga kan mau bukber di sekolah.
Udah, Bunga jalan dulu ya.
Horas and Pak Mabun.
Horas Bang Patar.
Coba kau bungkuskan aku lontong 5.
Sebentar, Bang, sebentar.
Atau ku ambil sendiri sajalah.
Jangan, Bang, jangan.
Ini lagi nyisihin dulu buat orang yang pesen.
Ntar kalau ada sisa baru buat Bang Patar.
Nih bang nih, yang pesen banyak banget.
Allah, Mak. Sombong kali kau, Mun.
Mentang-mentang dagangan kau laku dan banyak pesanan.
Eh bang, yang pesen belakangan, ya dapetnya belakangan.